Serbu diskon hanya di Motion Pay.

Kita jadi adik kakak. Hah? Mondi. Itu dia orangnya. Boy. Ternyata mereka bawa kita ke markas.
Kita harus ambil tas ibu itu.

Babe dulu ya. Oh, lu duluan? Iya. Yaudah deh. Hati-hati lu ya. Ya. Thank you nih. Buruan ya. Ya. Ntar gue nyusul. Thanks ya. Buruan ya. Ayo. Bye. Hati-hati lu. Enak tuh.
Enak. Ini apa teh? Teh singkong. Waalaikumsalam. Hah? Eh? Ah? Iya. Waalaikumsalam.
Ayo duduk. Langsung makan ya.
Pakai tangan.
Ya jangan pakai kaki.
Makan yang banyak, Teh. Oh iya.
Sebenarnya ada yang mau Mondi sama Raya omongin ke mama sama Abah.
Kita berdua udah sepakat untuk hubungan mama sama Abah.
Dan Mondi sama Raya udah siap kok untuk merubah status pacaran kita jadi adik kakak.
Mondi, kamu jangan ngomong kayak gitu dong.
Mama sama Akang Abah kan udah sepakat untuk mengakhiri hubungan kami.
Buat Mondi, kebahagiaan mama itu segalanya.
Dan Raya juga udah ikhlas kok.
Ray bilang Ray mau bikin Abah senang juga.
Udah, mama sama Abah jangan kayak gitulah.
Mondi samperin Neng dulu ya, ke belakang.
Ingat tapi, Mod.
Jaga jarak aman.
Abah Rama sekarang anaknya dua.
Jadi lima tuh jeung.
Kok panggilnya Kemot?
Kemot itu panggilan sayang, Teteh.
Kalau di Sunda mah kalau udah dipanggil kemot itu orang paling dekat.
Kayak ABG aja ada panggilan sayangnya. Iya.
Emang kita masih belia kan, Teh?
Muda belia dan tidak sombong.